See that it appears the fault has been rectified.
Cuman ya jauh lah dari dua game berikutnya lah. Maksudnya mereka cukup belajar gitu dari beberapa kesalahan.
Sekarang ada Reza, ada Nixon, ada Anto gitu.
Clutch-clutchnya gila kalau gue lihat tuh Lou Williams banget.
Nggak tahu juga gimana cara mainnya gitu.